Satu orang pun gak ada yang jengukin.
Siapa tahu mama masih mau nemenin aku di sini.
Ya ampun, Daddy.
Kamu tuh bodoh banget sih.
Mama kan cuma peduli sama uang kamu doang.
Apalagi semenjak aku ngusir dia.
Clara, tunggu dulu.
Kamu tuh bener-bener gak sopan ya.
Udah kamu masuk ke rumah orang sembarangan.
Terus kamu mau masuk ke dalam kamar gitu?
Aku gak bermaksud seperti itu, Clara.
Tadi aku dengar.
Di dalam kamar itu.
Setahu aku kan.
Cuma kamu sama Tante Andis yang tinggal di rumah ini.
Ada orang jahat atau penculik gitu, Clara.
Itu tadi tuh cuma suara TV doang.
gak mungkin aku mati ya
Yaudah gini aja.
Aku gak bermaksud untuk itu.
Oke, udah cukup penjelasannya ya.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Yaudah aku pergi.
Aku pamit duluan.
Soalnya tadi aku nggak sempet pamit ke Tante Andis ya.
yaudah yaudah sana sana udah pergi
Untung aja tadi Raja gak pergi.
Kalau misalnya sampai kepergok.
Karena ayah kalian tidak bisa datang.
Saat kalian lahir sampai sekarang.
Mungkin ayah kalian dilarang sama istri tuanya.
Ayah kalian tidak peduli kalian lahir.
Lucu-lucu banget anaknya, Bu.
Untuk membantu meringankan beban ibu.
Jangan pisahkan saya sama mereka, Bu.
Bertahun-tahun saya menikah sampai sekarang.
Saya belum punya anak cucu.
Anak.
Saya mau minta tolong ya, Bu, ya.
Ibu untuk tetap merawat Panji.
Saya sudah ikhlas, Bu.
Saya melihat Panji begitu tumbuh dengan baik.
Apalagi ibu merawat dengan kasih sayang seperti anak sendiri.
Alhamdulillah kalau ibu tetap ikhlas saya merawat Panji sampai sekarang, Bu.
Kita besar nanti kita harus saling menjaga. Oh iya Panji, tenang aja kok. Aku janji kalau kita udah besar kita harus saling menjaga. Ayo.
Oke, jadi ceritanya lo suka sama Putri, ya? Oke, ini gue penasaran, mukanya kayak gimana sih? Oke.
Ini namanya Putri nih. Cantik kan? Oke, ya lumayan sih. Cuma kalau menurut gue sih nothing special lah. Justru.
Itu yang bikin gue suka banget. Nih.
Apa ya? Sederhananya dia tuh yang bikin gue kayak gimana gitu.
Liat dia. Lo terlalu muji tau gak? Ya, kalau menurut gue sih kayak lo jatuh cinta banget deh. Nah sekarang gini.
Lo cinta sama dia, cuman dia cinta sama lo gak? Itu dia masalah ya. Dia sih lebih suka sama Raja.
Makanya gue benci banget sama nih orang.
Kasian banget hidup lo.
Saran gue ya, lo cari cewek lain.
Hidup lu. Ya gimana? Urusan perasaan.
Susah, bro. Oke.
Ganti topik aja ya. Coba.

Gak suka mungkin? Kepo banget tuh.
Oke, ini. Ini Om Roy. Ya, Om.
Sampai kapan pun, saya nggak akan biarin kalian hidup tenang.
Saya akan teror kalian semua sampai saya tahu siapa pembunuh.
Nah, ini Tante Andis.
Nah, Tante Andis ini dia sebenarnya dia punya anak kandung.
Ya, jadi gini, ini ada satu cerita yang pengen gue ceritain sama lo.
Jadi si Clara ini, sebenarnya dia tuh anaknya Tante Andis.
Cuman dia nggak tahu.
Ya, gue gak ngerti lah ya.
Pokoknya intinya sih itu semua kayak dirahasiain, ditutup-tutupin.
Dan sampai sekarang dia nggak tahu.
Mbak Putri, Mbak Putri bangun, Mbak.
Diego, Diego sudah meninggal, Mbak. Nggak mungkin.
gak terjakulat sendiri diego itu masih hidup
Handphonenya Dewa ketinggalan nih.
Aku nggak akan membiarkan Lady terus-terusan gangguin Dewa.
Lagian perempuan itu udah gak ada gunanya lagi buat aku.
Hidup aku tuh kayak gini.
Gak ada yang peduli sama aku.
Satu orang pun gak ada yang jengukin.
Siapa tahu mama masih mau nemenin aku di sini.
Ya ampun, Daddy.
Kamu tuh bodoh banget sih.
Mama kan cuma peduli sama uang kamu doang.
Apalagi semenjak aku ngusir dia.
Dia pasti tambah benci sama aku.
Seandainya ada Dewa di sini yang nemenin.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Loh, kok nomor Dewa jadi nggak aktif?
Setelah itu baru minum obat.
Aku gak mau makan.
Mbak Lady, Mbak Lady nggak boleh kayak gitu.
Emangnya Mbak Lady nggak mau cepet-cepet keluar dari rumah sakit?
Kalau Mbak Lady mau cepet sembuh, Mbak Lady harus banyak makan.
Supaya badan Mbak Lady kembali sehat dan bisa cepet-cepet pulang ke rumah.
Yaudah kalau gitu sekarang saya suapin ya.
Kasihan Lady. Pasti dia terpukul dan hancur.
Sendirian di rumah sakit ini, tanpa siapa-siapa.
Tapi gue juga gak mau ribut lagi sama papa.
Gue udah janji sama papa, nggak akan ikut campur dengan urusan Lady.
Gue hanya bisa tolong Lady diam-diam tanpa sepengetahuan Lady dan Papa.
Itu mama kamu pulang.
Astaga, Putri, kamu kenapa?
Anak saya kenapa ya, Pak?
Maaf Bu, saya nggak tahu apa-apa.
Tadi saya lihat mbak ini pingsan dekat makam.
Astaga. Ya Allah, Pak, ya.
Baiklah kalau gitu saya permisi, Bu.
Kamu ke makam siapa? Kamu ngapain ke kuburan, Nak?
Kamu cerita sama mama ada apa sebenarnya?
Tadi aku lihat Diego.
Dan Diego masih hidup.